Saudara Wakil Presiden RI Ma'ruf Amin melepas jemaah haji Aceh kloter pertama di Bandara Sultan Iskandar Muda Blang Bintang Aceh Besar, Rabu petang.
Wapres meminta jamaah menjaga kesehatan, apalagi suhu di Arab Saudi yang kini mencapai 45 derajat.
Keberangkatan 393 anggota calon jamaah haji kloter pertama dari Kabupaten Aceh Besar dan Kota Sabang.
Dilepas langsung oleh Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Wapres berpesan kepada jamaah untuk menjaga kesehatan selama pelaksanaan ibadah haji.
Selain banyaknya jamaah haji lansia, kondisi suhu udara yang sangat panas juga menjadi perhatian bagi petugas dan jamaah haji.